Dan yang kelima, sebagai rangkaian.
Tapi sementara menunggu, mungkin karena produksi urinnya juga tidak ada.
dapat gajinya lancar gitu aja.
Nanti, sorry, untuk U18-nya baru dipanggil.
Menjadi pemandangan yang menemani saya menuju titik selam pertama.
Apakah sudah selesai? Sedikit lagi, pemirsa.
soalnya aku compete sama orang yang tingginya dua ratus sepuluh dua ratus lima belas
Yaitu Joglo, Kalideres, dan di Jalan Raya Daan Mogot kilometer 11.
Apakah itu misalnya ada keuntungan ekonomis itu masuk ke perusahaan media?
Ini. Lah hasil ini berapa? Kalau nggak salah 11 jahitan ini.
Sesampainya di darat, saya langsung memasukkan kerang yang telah dikumpulkan ke dalam karung.
Silakan saja dilakukan pemeriksaan dengan cara-cara yang tepat.
Karena itu, Kominfo bekerja sama dengan platform media sosial untuk
Menjadi pemadam kebakaran selain butuh nyali lebih,
Coach Eman gimana? Sehat ya?
Atau yang udah pro bahkan nanti yang ngedengerin podcast kita.
Jadi ya kalau kita ngeliat poin terus kan.
Misalkan seperti pembebasan pajak bumi dan bangunan, begitu ya.
Betul, yang paling penting adalah tadi penegakan diagnosis dulu.
Mungkin kalau gue lihat seluruh timnya pasti tahu lah.
Rencana merenovasi Stadion Jakarta International Stadium JIS akan dilakukan setelah FIFA datang.
Jadi biasanya kalau air yang banyak mikrobanya itu kan sering langsung kayak berlumut gitu ya.